Dengan Kemendag dan juga GAPMMI, Gabungan Asosiasi Pengusaha Makanan dan Minuman, dan kami membuat
Destinasi super prioritas, dari tadi 10 kan prioritas, ini yang super prioritasnya adalah.
Labuan Bajo, Danau Toba, Borobudur, kemudian Likupang, dan Mandalika. Jadi ini yang lebih diekstrak lagi.
Sebagai background plus tentunya Bali. Dan untuk terkait dengan program yang Indonesia Spice Up the World.
Ini adalah program jangka panjang dengan target ekspor bumbu sebetulnya itu ada sekitar 2 miliar.